Nah, ini susahnya nih. Masih bunyi apanya HP-nya di ruang sidang.
Nggak hadir ya, jadi nggak perlu di.
Ini kita anggap tidak serius, jadi tidak perlu direspon, ini dianggap permohonannya akan gugur nanti.
Nanti kita nyanyikan lagu Gugur Bunga nih untuk permohonnya.
Yang paling senang kalau banyak yang ada yang tidak datang itu kuasa hukum termohon.